Tidak hanya di Indonesia, aksi dukungan terhadap Basuki Tjahaja Purnama juga dilakukan di belasan kota besar di Amerika Serikat, Eropa, Asia, dan juga Australia.
Aksi menyalakan lilin untuk Ahok di Amerika Serikat bahkan diikuti oleh ribuan orang di sedikitnya 10 kota termasuk Los Angeles, New York, San Francisco, Florida, Seattle, dan juga Washington DC.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai dukungan terhadap Ahok di Amerika, kami sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Bu Celi, Wakil Ketua Diaspora di Indonesia atau di Los Angeles.
Halo, selamat siang Pak Buce waktu Jakarta.
Selamat siang Puspa, selamat siang.
Ya, Pak Buce, bisa diceritakan bagaimana aksi atau suasana aksi mendukung Ahok di Amerika Serikat yang diadakan pada Sabtu malam waktu Amerika?
Yang jelas sangat mencintai Ahok ya.
Jadi mereka secara spontanitas akhirnya dengan dikoordinasikan oleh dua orang, yaitu Utomo Lukman dan Toar Lumingkewas.
Mereka kumpul, tadinya mereka cuma siapin 200 bunga dan 400 lilin.
Tapi tanpa diduga tiba-tiba masyarakat datang dan ada sampai 1.500 sampai 1.000 sampai 1.500 orang datang di food court di Glendora.
Dan.
Mereka mengadakan nyanyi lagu-lagu kebangsaan.
Mereka prihatin, tapi tidak ada anarki sama sekali.
Mereka mendukung pemerintah RI, NKRI.
Mereka mendukung dan mereka menghimbau supaya pemerintah bisa memberikan keadilan pada Ahok.
Pak Buce, tapi seperti yang kita tahu kasus Ahok ini berada di Jakarta begitu dengan politik Pilkada DKI Jakarta.
Kemudian seberapa besar dampak yang terjadi oleh warga negara Indonesia yang ada di Amerika Serikat dengan kasus ini?
Saya sebagai wakil ketua diaspora Los Angeles banyak mendapat masukan dari teman-teman.
Tadinya tuh kita mengikuti selama 3 tahun apa yang terjadi di Jakarta.
Dengan senang hati, dengan gembira.
Kita melihat perkembangan Jakarta luar biasa.
Banyak yang mau pulang.
Pada Pak Buce, saya mau pulang ke Jakarta.
Lebih enak tinggal di Jakarta.
Daripada di sini. Tapi setelah
Masuknya Ahok di penjara 2 tahun.
Banyak yang kasih saya.
Saya tidak mau pulang nih Jakarta.
Kita akan menjadi.
Untuk kita gitu. Jadi.
Sangat berdampak bagi kami.
Karena Ahok adalah.
Simbol daripada Indonesia baru.
Ahok adalah simbol dari transparansi.
Dan Indonesia yang kita cita-citakan. Ya.
Jadi maksudnya apa ke penjara?
Bagi kami seperti memasukkan penjara.
Indonesia baru kita. Itu yang.
Pak Buce, selain menjadikan Ahok
Sebagai katakanlah ikon atau
Begitu, apa tindakan yang akan dilakukan?
Selanjutnya dari warga negara khususnya.
Yang ada di Amerika Serikat untuk.
Daripada kami telah mendukung.
Mengontak para anggota.
Punya teman Ed Royce.
Yaitu beliau adalah kongres dari.
Partai Republikan yang
Melakukan hubungan antara luar negeri.
Beliau sudah aware apa yang terjadi.
Pada Ahok, kita mengontak.
Karena saya warga negara Amerika.
Tapi saya punya kecintaan pada Indonesia.
Dan banyak di antara kami semua adalah.
Warga negara Amerika.
Yang mencintai Indonesia.
Sehingga kami mengontak para apa.
Kongres kami untuk.
Bahwa semoga keadilan bisa dilakukan di Indonesia.
Yang kedua saya dapat.
Tadi masukan dari teman-teman.
Dia bilang, "Pak Buce, saudara saya adalah
Apa, lawyer dari Harvard.
Mereka akan datang ke Indonesia juga untuk.
Membantu membela Ahok.
Dan yang terakhir, kita akan bikin candlelight.
Nanti Minggu tanggal.
di kantor pusat cnn

Siang masyarakat akan datang kembali.
Lagi membaikkan the light.
Dengan harapan bahwa masyarakat dunia.
Akan terbuka matanya.
Dan memberikan support pada Ahok.
Ya, itu yang bisa kita lakukan.
Kita harapkan juga seluruh aksi yang terjadi.
Di seluruh dunia ini membawakan dampak positif.
Tidak hanya untuk di Jakarta.
Tapi juga di seluruh Indonesia.
Baik, terima kasih Bapak Buceli.
Ini Wakil Ketua Diaspora Indonesia di Amerika Serikat.
Terima kasih banyak.